Dari Ekel Atana dari Jakarta Selatan dan juga Lady Sarah dari Kepulauan Seribu terpilih menjadi Abang None Jakarta 2000.
Keduanya bersaing dengan 34 finalis lainnya pada malam final Abang None.
Yang membahas beragam hal penting tentang Jakarta.
Mulai dari masalah ibu kota, pariwisata, hingga perpindahan ibu kota ke IKN.
Pemilihan Abang None Jakarta yang ke-51 kembali digelar di Ciputra Artpreneur, Jakarta Selatan, Kamis malam.
Enam finalis dari 5 kota administrasi dan satu kabupaten yaitu Kepulauan Seribu.
Bersaing memperebutkan titel Duta Wisata Ibu Kota Jakarta.
PJ Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono mengatakan.
Abang None Jakarta memiliki peran yang sangat kuat bagi pariwisata Jakarta.
Untuk itu diharapkan siapa pun yang terpilih menjadi Abang None 2020.
Dapat berkontribusi secara aktif dan positif bagi pariwisata ibu kota Jakarta.
Tentunya dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Malam final Abang None Jakarta 2023 secara resmi dimulai.
Semoga malam ini menjadi momen yang tak terlupakan.
Dan menjadi awal perjalanan untuk berkontribusi positif bagi Kota Jakarta.
Adapun Ekel Atana dari Jakarta Selatan dan Lady Sarah dari Kepulauan Seribu.
Terpilih menjadi Abang None 2023 setelah keduanya mengikuti beragam proses penjurian dan pembekalan.
Termasuk penilaian saat menyampaikan gagasan berkaitan dengan manfaat KTT ASEAN bagi Jakarta dan potensi pariwisata Kota Jakarta. Indonesia sebagai tuan rumah KTT ASEAN akan memberikan multiplier effect bukan hanya di sektor ekonomi, di sektor budaya, tapi juga di sektor lainnya. Indonesia, kita harus